5 Juni diperingati sebagai Hari Lingkungan Hidup Sedunia.
Ironis, kondisi laut Indonesia kini berada dalam situasi kurang beruntung.
Beberapa titik sudah jadi tempat pembuangan sampah.
Koresponden lingkungan Silvano Hajid mengajak kita untuk melihat
Apa yang terjadi dengan laut Indonesia selama setahun terakhir.
Sampah plastik mengapung di pantai Tanjung Karang.
Kabupaten Donggala, Sulawesi Tengah.
Ikan seperti melihatnya sebagai makanan.
Dahulu pantai ini bagai surga.
Atau bangau yang kelaparan mencari makan di antara sampah yang tersangkut.
Di bibir sungai menuju Laut Jakarta.
Sampah-sampah ini terbawa aliran sungai mulai dari hulu.
Padang lamun habitat ikan untuk regenerasi.
Di sebagian perairan dangkal Kepulauan Seribu sudah dijajah sampah.
Meskipun bagian lain masih dalam status baik.
Bahkan, sampah sudah mengendap di kedalaman 10 meter.
Apakah sampah-sampah ini pantas hidup berdampingan dengan terumbu karang yang sedang sekarat?

kepulauan ini juga diperlukan dengan perangkap
kepulauan ini juga diperlukan dengan perangkap
Lalu setiap awal tahun, sampah yang terbawa arus sampai di Pantai Kuta dan Seminyak, Bali.
Atau Taman Nasional Komodo yang mulai terusik sampah.
Dahulu pantai ini tempat berjemur komodo.
Namun sekarang mereka enggan datang.
Bergeser sedikit ke Pantai Pink.
Arus membawa sampah hingga ke bibir pantai.
Walaupun air sebening kristal masih bisa kita nikmati.
Mendekati wilayah populasi manusia dan hiruk-pikuk pariwisata.
Air keruh ini berada di dekat Pulau Bajo.
Saya hampir tidak bisa melihat sekeliling.
Pulau tak berpenghuni sekitar 1 kilometer di seberang Labuan Bajo.
Jadi pulau sampah tempat kapal-kapal wisata yang tak bertanggung jawab membuang sampahnya.
Hingga seekor monyet minum sisa air dari botol plastik.

hingga seekor monyet minum sisa air dari botol plastik bekas
Kita sedang tak acuh dengan laut Indonesia.
Padahal, data terbaru memperlihatkan perilaku itu menyebabkan hampir seluruh perairan di Indonesia terkontaminasi mikroplastik.
Partikel berukuran mikron yang tak kasat mata dan dengan mudahnya termakan ikan, lalu masuk rantai makanan.
Silvano Hajid, CNN Indonesia.